Pisang nugget adalah kudapan yang telah menjadi tren sejak 3 tahun silam.
Alternatif olahan pisang yang satu ini bisa dinikmati oleh berbagai kalangan karena cita rasanya yang gurih dan variasi topping beraneka ragam menyesuaikan selera konsumennya.
Karena bahannya murah dan mudah didapat, pisang nugget banyak dilirik sebagai ladang memulai bisnis kuliner.
Termasuk Raja Pisang Nugget Andara yang dimulai dari dapur rumah Siska Ari Mispona di Depok, Jawa Barat.
Bersama suaminya Bowo, ia memulai bisnis ini.
Tahun lalu.

Gitu cara biar kita makan ngemilnya tuh yang beda. Akhirnya kita inovasi, kita bikin pisang nugget untuk coba-coba tadinya. Terus kita pasarin ke temen. Karena temen banyak yang bilang enak, akhirnya kita coba beranikan diri untuk daftar di salah satu platform online gitu.
Walaupun nampak seperti pisang nugget pada umumnya, yang satu ini punya perbedaan, terutama dari bahan baku dan proses mengolahnya.
Pertama dari jenis pisangnya, jadi bahan baku utamanya gitu pakai pisang raja, itu beda dari yang lain.
Dan lagi pisangnya juga kita cara ngolahnya itu beda dari yang lain.
Yaitu pisang utuh kita balut tepung, terus kita panirin lalu goreng.
Inilah mengapa cita rasa pisang raja yang manis tetap dominan di pisang nugget buatan Siska ini.
Selain itu, rasa gurih dari baluran tepung dan cara pengolahannya mampu membuat konsumen tak kapok membeli produknya berulang kali.
Iya, udah sering, udah terlalu sering. Mungkin seminggu bisa sekali. Menurut saya enak di sini rasanya.
Gurihnya itu yang ketagihan lah ibaratnya, yang bikin nagih.
Namun, ia terus berusaha dengan menambah inovasi produk.
Alhamdulillah di bulan kedua karena kita belajar tadi sempat meningkat, yang tadinya tidak ada sama sekali jadi 20 lagi.
Ibaratnya stabil di 20 orderan.
Selain itu, ia juga memastikan seluruh proses memasak, mengemas, dan mengirim pesanan tetap mematuhi protokol kesehatan.
Paling sekarang kita mulai pakai sarung tangan, terus kita juga semua pada pakai masker. Kebetulan kita juga di depan menyediakan cuci tangan, hand sanitizer, gitu.
Terus ya itu tadi kita juga mulai batasin sih driver yang datang, jadi nggak semuanya numpuk di depan.
Terlebih di masa pandemi ini, strategi pemasaran yang tepat juga menjadi kunci agar bisnis tetap bertahan.
Di tahun ketiga menjalani bisnisnya, Siska mengikuti program Beli Kreatif Lokal yang digelar Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dari sanalah ia banyak belajar cara mempromosikan produk sebagai pegiat UMKM di era digital.
Jujur saya kan usaha gini modalnya awalnya modal kecil.
Setelah ada beli kreatif lokal ini, kita dibantu endorse food blogger.
Udah gitu bimbingan coaching tentang manajemen, tentang cara mengolah iklan, mengiklankan produk kita.
Terus juga di situ ada bantuan foto produk gratis, cara memasarkan di media sosial yang baik itu gimana, kayak gitu Mbak. Benar-benar bermanfaat banget sih buat kita. Program Beli Kreatif Lokal merupakan gerakan yang diinisiasi oleh Kemenparekraf untuk mendukung pelaku kreatif agar kembali produktif dan terus
benar benar bermanfaat banget sih buat kita